Aduh, Bang Papi teh mana sih?
Nyebelin Mang Parmin mah.
Nurut aja sama si emak.
Gak punya pendirian pisan.
Itu dia Bang Parmin.
Neneng teh harus pura-pura dulu ah.
Aduh, Bang Parmin sakit.
Yang mau dipijitin sebelah mana?
Nggak usah dipijit, gendong. Hah?
No.
Aduh, astaga, kok bisa begini?
Selalu aja bikin masalah.
Saya telepon bapak dulu ya.
Tugas kita udah selesai.
Papa mendingan pulang deh sekarang.
Soalnya sekarang ada Bella di sini.
Bella udah pulang.
Papa dan Afif segera pulang.
Bella udah di rumah, Pak. Ya, Viv.
Ayo kita pulang sekarang.
Aku nggak tahu apa mau kamu, aku nggak tahu apa maksud kamu membawa mereka ke sini.
Kamu tahu Shanas, Bella sekarang dalam bahaya. Ada orang yang mau mencelakai dia.
Aku yang sedang menolong Bella pun tadi hampir terbunuh. Kamu tahu itu?
Tapi kamu lupa, Reno. Kalau kamu punya istri dan kedua anak kamu, seharusnya kamu itu nggak berpaling ke wanita lain, Ren.
Kamu lupa, dulu kamu tinggalkan keluarga ini. Kamu lari dari semua masalah yang menimpa keluarga ini.
Terus kamu berharap kamu bisa kembali ke sini dan semua keadaan kembali normal.
Sekarang aku bertanya sebagai suami kamu, siapa yang menyuruh kamu membawa Om Arta dan Afif ke sini?
Siapa yang memberitahu kamu kalau aku ada di sini?
Kamu sudah lupa siapa suami kamu ini.
Aku nggak perlu jawaban dari kamu untuk tahu.
Semuanya.
Kamu gak apa-apa kan? Apa yang terjadi sama kamu? Kamu cerita sama aku. Ayo cerita sama aku.
Jadi tadi tuh.
Jangan bocorkan dulu soal keterlibatan Gavin pada siapa pun.
Izinkan aku menyelidiki dulu.
Akan aku ungkap semua siapa dalang dibalik semua ini.
Tadi kamu mau cerita. Kamu mau cerita apa? Apa yang terjadi sama kamu?
Kamu cerita sama aku.
Aku gak mau ceritain itu karena aku gak mau ingat kejadian itu, Afif.
Sekarang aku bersyukur karena aku bisa kembali lagi ke sini sama kamu.
Ih, mereka malah mesra lagi.
Ah!
Emak.
Emak abis bersihin lantai, abis dipel lantainya, Parmin malah lewat-lewat aja.
Bukannya nolongin dulu, malah dimarahin duluan.
Rasain, ini akibatnya kalau kualat sama emak.
Parmin tahu kan?
Surga itu ada di telapak kaki emak.
Kalau emak nggak ridho.
Hidup kamu akan sengsara terus.
Nih, bersihin tuh semua tuh.
Emak udah bersihin, gantian bersihin.
Bang Parmin gak mau durhaka sama emak.
Bang Parmin takut masuk neraka, Neng.
Udah tuh Bang Parmin teh jangan berpikiran seperti kayak gitu ya.
Bang Parmin teh kan hanya orang yang mau memperjuangkan cintanya.
Cinta kita teh kan suci, Bang.
Jadi gak bakal tuh durhaka kayak gitu.
Bang Parmin mau minta maaf sama emaknya.
Neneng nanti juga minta maaf ya, Neng, sama Mama.
Abang teh kenapa jadi malah nyuruh Neneng minta maaf sama Mak?
Ya biar direstuin atuh, Neng. Ah.
Ih, berarti abang teh masih memilih emak daripada milih Neneng?
Bodoh amat, bodoh amat.
Oh no, dia masih aja tidur.
Ada apa sih, Ma?
Cynthia, kita harus segera melanjutkan rencana kita, oke?
Rencana apa lagi sih, Ma?
Mama sama Om Raffi kan udah ngancurin semua rencana yang udah kita buat.
Bukannya misahin Afif sama Bella, tapi kalian berdua malah nyatuin Afif dan Bella lagi.
Kamu bisa diem gak, my baby? Please.
Biar Mama terangkan sama kamu sesuatu.
Dengan bukti yang ada di handphone ini, semuanya bisa berubah.
Karena semua percakapan Bella dengan Reno tersimpan semuanya di sini.
Jadi my baby, mama punya rencana yang lebih jitu lagi.
Jadi, Mama sudah kirim pesan ke nomornya Reno.
Nomor handphonenya Bella.
Jadi Mama sudah kirim tuh pesan-pesan yang seolah-olah dibuat oleh Bella buat Reno.
Terus mama bikin juga tuh kata-kata Bella yang ngajak ketemuan sama Reno.
Mama yakin sekali kalau sudah seperti itu, Afif pasti tidak akan percaya lagi sama Bella.
Aku yakin banget, mah, Afif bakal benci lagi sama Bella.
Mama pinter banget.
Semalam Bella pingsan di sini.
Kalau ada yang melihat handphone Bella di sini, mereka akan mengira kalau handphone itu jatuh saat Bella semalam pingsan.
Ya ampun, kok ada handphone di sini ya?
Ada yang kehilangan handphone?
Ada handphone jatuh nih di sini.
Ya ampun, kok teledor banget ya naruh handphone di depan pintu.
Nanti kalau ada yang ngambil gimana?
Aduh, Bang Papi.
aduh bang parmitin
Nyebelin Bang Parmin mah.
Solot aja sama si emak.
Gak punya pendirian pisan.
Itu dia Bang Parmin.
Neneng teh harus pura-pura dulu ah.
Yang mau dipijitin sebelah mana?
Gak usah dipijit gendong.
Pengen digendong aja sama Bang Parmin.
Bang Parmin, Neneng teh kangen sama Bang Parmin.
Parmin anak yang baik.
Cuma kenapa seneng sama Neneng?
Tapi emak udah maafin ya.
Jangan deket-deket lagi sama Neneng.
Nah, sekarang minum dah airnya.
Aduh, aduh, Bang Parmin.
Tega banget jatuhin Neneng.
Gak mau durhaka nih.
apa gak mau durhaka
Ya, Bang.
Ih, los aja sih Bang Amin. Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Pasti kemarin kamu begitu ketakutan.
Maafin aku gak ada buat kamu.
Gak bisa melindungi kamu.
Maafin aku sempat gak percaya sama kamu.

kau cuma percaya sama aku
Afif, kemarin kamu nyari handphone ini kan?
Tadi aku nemu di depan rumah.
Kayaknya kemarin bekas Bella pingsan deh.
Jadi selama ini Bella terus berhubungan sama Reno.
Dan itu sebabnya mereka bertemu.
Afif kelihatan kesel.
Pasti dia sudah baca pesan antara Bella dan Reno.
Sebaiknya kamu keluar dari ruangan ini.
Kalau dilihat dari gelagatnya, kayaknya Afif marah banget sama Bella.
Dan aku yakin kali ini Afif gak akan percaya lagi sama Bella.
Setelah itu, Afif pasti akan ninggalin mereka.
Menurut kamu, apa aku salah jika mencintai kamu?
Sebenarnya apa sih yang kamu mau dari aku, Bella?
Kenapa kamu mengulang ini semua berulang kali?
Kenapa kamu tidak melakukannya aja sekaligus biar semuanya hancur?
Afif, aku nggak ngerti maksud kamu.
Sebenarnya arah pembicaraan ini tuh.
Ke mana?
Kamu tahu kan aku tuh mencintai kamu.
Dan kamu juga.
Sebaiknya kamu gak usah ngomong seperti itu, Bella.
Cinta kamu itu menyakitkan.
Kamu permasalahin soal penculikan itu lagi.
Aku kan udah ceritain semuanya ke kamu, Afif.
Gak ada yang aku tutup-tutupi.
Aku ceritain semuanya yang
Kan kamu yang ambil.
Setelah kamu sita aku gak pernah megang lagi.
Ini handphone kamu kan?
Saat kamu pergi dari rumah ini, handphone ini juga hilang.
Saat kamu ada kembali ke rumah ini.
Siapa tahu dengan kamu baca WA itu kamu ingat semua.
Ya.
Aku gak kirim pesan apa pun ke Reno, Afif.
Dengerin aku dulu, Afif.